Halo, selamat malam. Mahkamah Konstitusi memutuskan menteri yang maju.
Jadi capres atau cawapres tak perlu mundur dari kabinet.
Monggo, menteri cukup minta izin dan mengajukan cuti kepada Presiden Joko Widodo.
Nama-nama menteri yang digadang-gadang akan berkontestasi.
Prabowo Subianto, Sandiaga Uno, Erlangga Hartarto, dan Erick Thohir.
Kini halal untuk main dua kaki.
Konflik kepentingan dan anjloknya kinerja pemerintah pun membayangi.
Para menteri yang akan ikut suksesi.
Putusan main dua kaki, Menteri Nyapres tak perlu mundur.
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan.
Iya, tugas sebagai menteri tetap harus diutamakan.
Tetapi kalau kita lihat nanti mengganggu ya akan dievaluasi.
Mahkamah Konstitusi mengabulkan permohonan Partai Garuda.
Dalam uji material Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
tentang pemilihan umum pada pasal satu ratus tujuh puluh ayat satu
70 ayat 1. Aturan tersebut.
Mengatur tentang menteri dan pejabat setingkat menteri.
Tidak harus mengundurkan diri jika dicalonkan menjadi presiden.
Putusan Mahkamah Konstitusi dalam perkara nomor 68 tahun 2022 menegaskan.
Menteri dan pejabat setingkat menteri yang dicalonkan oleh partai politik.
Maupun gabungan partai politik peserta pemilu.
Tidak harus mengundurkan diri.
Sepanjang mendapatkan persetujuan dan izin dari Presiden.
Sebagai pemohon, Ketua Umum Partai Garuda Ahmad Ridho Sabana mengatakan,
uji material undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Jadi penting bagi partainya.
Karena Partai Garuda mempunyai legal standing yang jelas.
Untuk mengajukan uji material.
Serta ingin memberikan tempat bagi siapa pun yang ingin memimpin Indonesia ke depan.
Material ini menjadi penting oleh Partai Garuda.
Dan karena Partai Garuda jelas mempunyai legal standing yang jelas.
Untuk mengajukan uji material ini.
Dan kami ingin memberikan tempat yang seluas-luasnya.
Kepada seluruh potensi yang ada di republik ini.
Untuk mencalonkan dan menjadi pimpinan.
Dan tidak membatasi kepada mereka.
Yang memang saat ini mungkin sedang duduk.
Di pemerintahan atau di kabinet.
Pak Jokowi dan Pak Ma'ruf Amin.
Sementara itu, Direktur Eksekutif Perludem Khoirunnisa Nur Agustyati menilai,
Menteri yang maju jadi calon presiden tetapi tidak mengundurkan diri.
Bisa mengganggu tugas dan kerja Presiden.
Karena menteri merupakan pembantu presiden.
Bahkan menurut

Saingan dengan presiden.
Menteri yang jadi calon presiden juga berpotensi.
Menimbulkan konflik kepentingan.
Dengan memanfaatkan program kementerian.
Sebagai ajang promosi diri.
Beberapa nama menteri di Kabinet Jokowi Ma'ruf Amin.
Memang masuk radar lembaga survei.
Survei Parameter Politik Indonesia menunjukkan.
Beberapa nama menteri yang mendapatkan
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sementara nama lainnya yang masuk survei.
Dan mendapatkan elektabilitas sebagai calon.
Wakil Presiden, yakni Menteri BUMN.
Erick Thohir yang digadang-gadang.
Akan berkontestasi pada Pilpres 2024.
Sementara Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Airlangga Hartarto hampir pasti.
Untuk berkontestasi pada 2024.
Karena Partai Golkar.
Sudah menetapkan Airlangga sebagai calon.
Presiden yang akan diusung.
Menanggapi putusan MK itu,
Presiden Jokowi mengaku akan mempertimbangkan.
Kinerja menteri dan pemerintahan.
Sebelum memberikan cuti pada menteri yang maju.
Ya, tugas-tugas sebagai menteri tetap harus diutamakan.
Tetapi kalau kita lihat nanti.
Apakah memang harus cuti panjang banget atau tidak?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih menyaksikan.
Dan kita akan masuk ke segmen Electionpedia.
Kita akan menganalisis bagaimana hasil.
Survei tentang tingkat kepuasan publik.
Terhadap kinerja Presiden.
Dan elektabilitas para tokoh.
Termasuk sejumlah menteri di kabinet.
Saya akan tunjukkan di slide yang pertama.
Ini adalah tingkat.
Kepuasan publik terhadap kinerja presiden.
Periode survei 13 sampai 20 September 2022.
Versi lembaga survei Indikator Politik.
Dan ini baru dirilis tanggal 2 Oktober kemarin.
Kalau kita lihat di sini.
Sementara tidak tahu atau tidak menjawab.
Jadi kalau misalnya di total.
Yang puas terhadap kinerja Presiden Jokowi.
Nah, apakah kemudian.
Tingkat kepuasan terhadap presiden ini.
Akan berbanding lurus.
Dengan tingkat kepuasan ataupun
Elektabilitas para menteri.
Yang berpotensi untuk.
Kita akan lihat berikutnya.
Ini adalah elektabilitas calon presiden.
Sekali lagi periode survei 13 sampai 20 September 2020.
Indikator Politik Indonesia.
Di sini ada beberapa tokoh.
Ada 10 tokoh ya yang memang kita tampilkan.
Berdasarkan hasil survei Indikator.
Kita akan lihat yang menteri-menterinya Pak Jokowi.
Berpotensi untuk maju dalam kontestasi Pilpres 2024.
Ada nama Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Kemudian ada nama Menparekraf Sandiaga Uno.
Dan juga ada Menko Perekonomian Erlangga Hartarto.
Kalau kita lihat di sini Pak Prabowo sebagai Menhan posisinya.
Tapi masih agak jauh bedanya.
Sandiaga Uno yang menjadi cawapresnya Pak Prabowo.
Pada 2019 dan sekarang menduduki posisi sebagai Menparekraf.
Di kabinetnya Pak Jokowi.
Yang bisa menjadi modal.
Siapa tahu Erick Thohir bisa maju dalam kontestasi Pilpres.
Kalau jadi capres mungkin agak sulit.
Dan juga logistik yang cukup besar.
Kemungkinan Erick Thohir bisa punya peluang.
Untuk menjadi cawapres.
Ini adalah Ketua Umum Golkar.
Yang sudah memutuskan.
Untuk maju dalam kontestasi Pilpres.
Dan Partai Golkar juga sudah mengusung Erlangga.
Tapi Golkar sudah berkoalisi dengan PAN dan juga P3.
Punya tiket full.
Ada satu tiket untuk maju capres.
Itu bisa membuat Erlangga Hartarto maju.
Dalam kontestasi pilpres kita tidak tahu.
Itu tadi menteri-menterinya Pak Jokowi.
Yang berpotensi untuk maju.
Dan juga Erlangga Hartarto dengan elektoral ya.
Cukup lumayan di posisi survei.
Survei berikutnya, slide berikutnya.
Kita lihat ini adalah elektabilitas calon wakil presiden.
Periode yang agak baru 24 September sampai 7 Oktober.
Versinya Litbang Kompas.
Ini adalah tokoh-tokoh yang bertengger.
Ada nama beberapa menterinya Pak Jokowi juga.
Yang bertengger di puncak survei cawapres.
Sandiaga Uno, Menparekraf.
Kemudian Prabowo Subianto, Menteri Pertahanan.
Menteri BUMN Tri Risma hari ini.
Menteri Sosial juga masuk.
Kemudian jadi ada berapa tuh?
Satu, dua, tiga, empat.
Empat juga untuk berpotensi maju cawapres.
Menterinya Pak Jokowi.
Sandiaga Uno sebagai cawapres cukup tinggi.
Artinya pada saat pemilu 2019 efek elektoralnya masih nempel.
Sampai sekarang meskipun Sandiaga Uno menjadi Menparekraf.
Lebih tinggi sebetulnya elektoral Pak Prabowo.
Sebagai capres ketimbang cawapres.
Ini kalau di survei survei lain nama Bu Risma.
Tidak begitu muncul, tapi di survei Litbang Kompas.
Diusung sebagai cawapres.
Apakah ada partai yang mau?
Kita tidak tahu.
Karena PDI Perjuangan sedang terjebak.
Dari Ganjar Pranowo dengan juga Puan Maharani.
Jadi Erick Thohir mungkin peluangnya juga cukup besar.
Bisa diusung sebagai cawapres?
Apakah menteri menterinya Pak Jokowi
Yang saat ini duduk di kabinet.
Yang punya peluang untuk maju sebagai capres.
Akan punya etika ataupun budaya mengundurkan diri?
Kalau memang berkesempatan untuk maju dalam kontestasi.
Atau ya etika dan juga budaya malunya sudah tidak ada.
Sehingga maju saja.
Tanpa perlu mengundurkan diri.
Nanti kita akan bahas dengan para narasumber.
Yang sudah hadir di studio.
Tapi kita harus jeda.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Di Political Show.
Anda masih menyaksikan Political Show. Mahkamah Konstitusi memutuskan menteri tak perlu mundur dari kabinet.
Jika hendak mencalonkan diri sebagai capres atau cawapres di pemilu.
2024. Menteri hanya perlu meminta persetujuan dan izin Presiden.
Jokowi jika ingin maju kontestasi Pilpres. Aturan Menteri
Boleh nyapres tanpa mundur.
Berpotensi memicu konflik kepentingan.
Dan penyalahgunaan wewenang.
Serta tidak etis.
Menteri maju nyapres boleh saja.
Mundur sukarela.
Demi mengutamakan kepentingan publik.
Nah, malam ini kita akan membahasnya.
Yang sudah hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu.
Dari yang paling ujung.
Ada tenaga ahli utama KSP.
Bang Ali Mutar Ngabalin.
Jauh datang dari istana.
Untuk bisa ke rumah kami di Political Show.
Ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Mas Ferry Juliantono.
selamat malam mas ferry
Malam, Rifana.
Terima kasih sudah hadir.
Ada Mbak Bivitri Susanti, pakar hukum tata negara.
selamat malam mbak bivit
Dan Direktur Lingkar Madani, Bang Ray Rangkuti.
Udah dua episode nih bareng sama Bang Rey.
Sebagai perwakilan masyarakat sipil.
selamat malam bang ray
Dan bergabung juga seperti biasa melalui sambungan virtual.
Senat Mahasiswa FISIP Universitas Mustopo.
Teman-teman dari Mustopo.
Terima kasih sudah bergabung.
Nanti boleh bertanya dan juga mengkritik mungkin ya.
Kebijakan kebijakan dari presiden.
Karena di sini ada penyalurannya, Bang Ali.
Bang Ali Muhtar Ngabalin.
Selamat malam teman-teman.
Nanti boleh tanya ya.
Langsung saja kita akan mulai.
Saya mau ke Mas Ferry.
Mas Ferry, tanggapan dari Partai Gerindra setelah adanya putusan MK.
Yang membolehkan bahwa menteri maju capres, cawapres.
Tanpa perlu mundur.
Yaitu karena merupakan keputusan Mahkamah Konstitusi.
Dari jawaban judicial review yang diajukan oleh masyarakat.
Jadi ya kita hormati keputusan Mahkamah Konstitusi tersebut.
Dan sebenarnya memang bagi kami sebenarnya kan juga merupakan hak konstitusional.
Bahwa siapa pun kandidat menjadi mencalonkan atau dicalonkan oleh partai.
Atau gabungan partai politik itu merupakan hak konstitusional.
Tetapi kita juga mengetahui bahwa.
Penggunaan fasilitas, kemudian penggunaan waktu yang berkaitan dengan tugas dan tanggung jawab.
Menteri atau pejabat setingkat menteri itu memang harus dibatasi oleh.
Karena itu memang sebenarnya ini keputusan yang sebenarnya sepenuhnya bergantung pada keputusan presiden.
Karena usernya kan sebenarnya presiden.
Kalau konteksnya sekarang menteri ini sepanjang presiden menganggap bahwa.
Yang bersangkutan kalau mau mencalonkan atau dicalonkan itu tidak mengganggu kinerja pemerintahan, ya mungkin nggak apa-apa.
Oke, jadi Gerindra bahagia ya Pak Prabowo atau Pak Sandi nggak perlu mundur.
kalau menuju dalam tim pres dua ribu dua puluh empat
Jadi memang akhirnya berpulang kepada presiden sebagai pimpinan kabinet gitu.
Apakah memang perlu cuti atau segala macam.
Tapi misalkan Presiden menganggap bahwa tidak perlu.
Atau mengajukan cuti dan tetap profesionalitasnya bisa dilakukan dan tidak ganggu kinerja, menurut saya sih mungkin itu.
Penafsiran dan tanggapan kami terhadap keputusan Mahkamah Konstitusi.
Meskipun izin dan juga persetujuannya datang dari presiden, tapi kesadaran dari Gerindra sendiri nanti terhadap kader-kadernya, terutama yang menteri Pak Prabowo dan juga Pak Sandi, lebih baik ya mereka cuti saja gitu ya. Ya.
Kalau misalnya itu tergantung juga.
Karena kan sebenarnya tergantung.
Kalau memang misalkan melakukan kegiatan yang kemudian dirasakan harus melakukan cuti, itu ya mungkin yang bersangkutan.
Misalnya menteri yang bersangkutan bisa bicara dengan presiden, kemudian presiden mempunyai pertimbangan bisa.
Yang mau maju capres kan Pak Prabowo sama Bang Sandi, kok lemparnya ke presiden?
Yang menjalani double job itu bukan presiden.
Kan bisa juga gini, yang.
Misalnya Pak Prabowo sebagai Menteri Pertahanan, kemudian karena apa, meskipun oleh Mahkamah Konstitusi tidak harus mundur, tapi misalkan menggunakan waktu-waktu yang memang tidak mengganggu jadwal.
Jabatan beliau sebagai menteri pertahanan kan juga nggak apa-apa.
Jadi soal double job nanti saya akan tanya, soal profesionalitas nanti saya akan tanya. Saya mau ke Mbak Bibip. Mbak Bibip, keputusan MK menurut Mbak Bibip bagaimana melihatnya? Ini sudah sejalan dengan suara publik atau memang sangat disayangkan bertentangan dengan
kemudian karena apa
Kepentingan publik dan suara publik, Mbak Bibip.
Sebenarnya tidak sejalan ya, karena saya kira kita punya masalah besar di soal etik dan juga habitus politik kita yang sebenarnya belum matang, bahkan sampai ada komika yang ngasih tutorial mundur karena kita belum terbiasa soal mundur-mundur itu.
Nah, tapi begini yang harus dipahami juga, sebenarnya putusan 68 2022 itu memasukkan menteri. Sebelumnya memang sudah banyak.
Termasuk pimpinan DPR misalnya Mbak Puan nanti juga nyalon.
Kemudian Pak Ganjar, karena gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati semuanya itu sudah ada di pasal 170 Undang-Undang Pemilu, kemudian MK menambahkan menteri atau pejabat setingkat menteri.
Nah, tapi saya kira lepas dari menteri itu ya, saya kira kecuali presiden sebenarnya memang sebaiknya diberikan jalan atau dipaksa untuk cuti paling tidak. Karena kita akan berbicara soal benturan kepentingan.
Tidak hanya penggunaan fasilitas, tapi juga penggunaan pengaruh.
Dan ini yang luar biasa besar di Indonesia sekarang begitu ya. Jadi saya kira mestinya Mahkamah Konstitusi tidak membuka peluang menyerahkan keputusan ini pada orangnya sendiri ataupun kepada presiden.
Karena aturan harus dipaksa melalui aturan main dan itu sangat biasa dalam sebuah negara yang.
Sebetulnya harus cuti begitu ya dalam keputusan MK-nya, tapi kan dalam keputusan MK-nya tidak ada paksaan seperti itu.
Tidak ada dan sebenarnya itu berangkatnya dari undang-undangnya.
Seperti saya katakan tadi, putusan MK-nya itu sendiri memasukkan menteri.
Tapi sebelumnya itu satu deretan jabatan itu di pasal 170 memang sudah ada.
Jadi patut juga kita menyalahkan politisi yang membuat Undang-Undang 7 2017 itu.
Karena memang sudah ada di situ.
Oke, politisi adalah anggota partai politik yang punya ketua umum, yang ketua umumnya punya jabatan di kabinet berkepentingan untuk maju dalam kontestasi pilpres.
Saya mau ke Bang Ali, nanti saya bahas soal etika mundur ya.
Tapi Bang Ali, soal kinerja.
Para menteri yang duduk di kabinet yang berpotensi untuk maju capres cawapres tanpa perlu mundur, menurut Anda, menurut istana tidak akan mengganggu kerja presiden ya?
Kalau dengar dari pernyataan presiden, kan prioritas bagi para menteri, apakah dia calon presiden, apakah dia calon wakil presiden, yang diprioritaskan adalah bagaimana kinerjanya kan.
Jelas itu materinya.
Kan selama ini juga berjalan biasa saja.
Tinggal nanti dilihat dalam dua hal, apakah dalam tugas dan kewenangannya itu kemudian mengabaikan tugas-tugas di pemerintahan.
Kemudian yang kedua, yang tingkat kekhawatiran kita itu apakah dengan jabatannya sebagai menteri atau setingkat menteri itu kemudian mengkapitalisasikan.
Nah, itu loh.
Itu yang penting untuk kita semua harus amati dan penting untuk kita semua harus melakukan kontrol itu.
Tidak saja bapak-bapak dari partai.
Atau kami dari istana atau Mbak Yu yang ahli ini dengan Mas Rai yang pengamat ini.
Tapi kita semua punya tanggung jawab karena kita harus memajukan demokrasi ini yang baik.
Jangan juga nanti para menteri atau setingkat menteri itu kemudian mengkapitalisasikan pangkat dan jabatannya.
Saya kira itu tidak.
Tapi tidak ada kekhawatiran ya di istana bahwa para menteri ini yang rangkap jabatan ataupun bekerja dua kaki ini akan mengganggu kinerja presiden?
Jangan pakai istilah dua.
masa enggak punya
Masa nggak punya kekhawatiran?
Bahwa kinerja pemerintahan akan terganggu.
Tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Semua sistemnya ada.
Sistem operasionalnya ada.
Kontrol, mekanisme kontrolnya ada.
Kalau hari ini kemudian mereka adalah tokoh-tokoh kader-kader terbaik, kemudian difungsikan, dipakai untuk kepentingan publik.
Tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Mekanisme kontrolnya terbuka loh.
Baik, tapi tadi survei indikator menunjukkan ada penurunan kepuasan terhadap kinerja presiden, kinerja pemerintah.
Itu kan sudah biasa.
Naik, turun, nyelam sampai dalam kolam-kolam renang semua sudah biasa.
Jadi siap juga kalau misalnya nanti tambah turun.
Makanya Rifana, sejak awal keputusan presiden membentuk kantor staf presiden itu.
Kapan waktu datang deh ke KSP.
Nanti lihat bagaimana mekanisme evaluasi kontrol yang dibuat oleh Pak Muldoko.
Itu jelas itu barang.
Oke, Bang Rey, tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Kalau menurut Bang Ali, jika para menteri yang akan maju capres cawapres.
Tidak perlu mundur, tidak akan mengganggu kinerja presiden.
tidak ada yang perlu dikhawatirkan
Ya khawatir dong.
Kalau misalnya ada empat menteri yang kemudian ikut kampanye.
Dan kampanye itu berlangsung sampai 70 hari lebih.
Dan satu hari pun mereka sebetulnya nggak off dalam kampanye.
Artinya lebih dari 2 bulan menteri-menteri ini nggak bekerja untuk pemerintah.
Saya itu menjadi tim kampanye bukan untuk pertama kali.
Dan saya dulu waktu Prabowo Hatta, saya itu mengatur jadwal.
Tapi Pak Prabowo bukan menteri pada saat itu.
Mengundurkan diri dalam posisinya sebagai Menko Perekonomian.
Seluruh perangkatnya itu adalah orang-orang yang aktif bekerja.
Makanya kami atur pada waktu itu hari Kamis atau Jumat malam dia mulai bekerja.
Jumat, Sabtu, Minggu.
Senin pagi dia sudah ada di ruang.
Jadi Jumat, Sabtu, Minggu kampanye.
Tidak ada yang tidak bisa.
Di republik ini tidak ada yang tidak bisa.
semua mekanisme bisa diatur
Memang nggak ada yang nggak bisa.
Wong dua menteri aja nggak mau mundur.
Padahal nggak aktif, nggak bisa kok di Indonesia ini.
Apa yang nggak bisa?
Ya kan? Ini persoalannya kan bukan soal bisa nggak bisa.
Persoalannya apakah itu rasional?
Apakah itu etis?
Apakah itu efisien?
Tapi kalau soal bisa nggak bisa ya.
Lawan Pak Jokowi jadi kawan Pak Jokowi di pemerintah aja juga bisa di republik ini.
Ketua umum Anda bisa menjalankan tadi kampanye hanya Jumat, Sabtu, Minggu.
Kemudian Senin sudah kembali.
Lagi bekerja.
Ini kan kampanyenya pendek sekali, cuma 75 hari.
Mas Ferry, bagaimana kemudian bisa membagi waktu pada kenyataannya?
Kan akan sulit.
Ya, saya rasa kan kalau dari sekarang November sampai dengan penetapan secara definitif itu kan masih bulan apa, Oktober ya.
pendaftaran baru oktober dua ribu dua puluh
Kemudian baru jadwal kampanyenya.
Nah, itu kan masih panjang.
Jadi yang apa namanya bisa dilakukan oleh seorang kandidat ketika apa yang bersangkutan jadi menteri dengan.
Misalnya dari sekarang sampai dengan Oktober kan bisa secara profesional memisahkan antara melakukan fungsi sebagai menteri.
Membantu presiden, tapi juga bisa melakukan kegiatan yang tidak kemudian menggunakan waktu dan fasilitas yang ada.
Ya kalau itu kan kita nggak bicara.
Kita ini kan bicara sejak yang bersangkutan ditetapkan sebagai calon presiden.
Kalau sekarang bakal calon presiden nggak bisa kita apa-apain.
Karena ketentuan yang disebut dengan.
Jadi kalau dari sekarang sampai misalnya nanti penetapan pasangan calon.
Nggak dihitung karena tidak termasuk dalam kategori yang disebut dengan masa kampanye gitu.
Mbak Bibip, ini posisi menteri-menterinya Pak Jokowi ini agak krusial ya.
Menko Perekonomian Pak Erlangga Hartarto, kemudian Menteri Pertahanan Pak Prabowo.
Menteri BUMN Pak Erick Thohir, Menparekraf Pak Sandiaga Uno.
Empat menteri ini kan posisinya cukup penting dalam sistem ketatanegaraan kita.
Dalam sistem pemerintahan kita.
Ini bagaimana kalau misalnya nanti mereka-mereka ini
Cuti, posisinya terbengkalai, itu bisa dibayangkan nggak?
Chaosnya akan seperti
Mestinya begini, kita harus tambahi juga.
Karena boleh jadi dari sekian menteri ini ada yang ikut jadi caleg lagi.
Dia akan kampanye juga.
Atau mereka akan dipergunakan juga jasanya oleh partai politik.
Untuk ikut kampanye kepada presiden wakil presiden.
Karena menteri maju caleg pun tidak perlu mundur ya.
Tidak perlu mundur.
Tidak perlu mundur sama seperti 2019 kemarin. Silakan.
Dan saya kira kita juga harus perhatikan soalnya itu bukan sekedar efisiensi kerja.
Ataupun efektivitas kerja, tapi juga soal etik.
Jadi dan untuk mengontrol, katakanlah misalnya begini.
Oke, kita mau memastikan bahwa hanya Jumat, Sabtu, Minggu untuk kampanye dan lain sebagainya.
Tapi siapa yang bisa memastikan, siapa yang bisa memisahkan kapasitas pengaruhnya.
Sebagai menteri untuk melakukan kampanye dengan apa yang dia kerjakan sebagai menteri itu satu.
Itu nanti kita bahas lebih dalam tuh.
Segmen berikutnya. Ini soal bagaimana mereka di kabinet kalau misalnya semuanya maju capres, cawapres, cuti.
Ini chaosnya akan seperti apa tuh nanti kabinetnya Pak Jokowi, pemerintahnya Pak Jokowi?
Itu saja sebenarnya akan membuat kabinet nanti jalannya tidak akan sempurna.
Jadi posisinya juga sebenarnya walaupun nggak ada yang lebih tinggi ya dibanding yang lain.
Tapi dia memegang posisi yang sangat penting.
Nah, jadi saya kira tentu saja akan sangat terjadi kekacauan dalam pelaksanaan.
Oke, Bang Ali, akan terjadi kekacauan, ini akan pincang kabinetnya Pak Jokowi.
Kalau misalnya menteri-menterinya pada maju capres, cawapres nggak perlu mundur.
Tapi hanya cuti, terus kemudian yang lainnya pada maju caleg, nggak perlu mundur juga gimana?
Menteri itu kan pertama jabatan politik, yang kedua adalah tugas-tugas tentang fungsi manajerial.
Dia punya dirjen, dia punya segala macam.
Jadi dikasih aja ke dirjennya. Semua aturan itu sudah ada di kementerian. Kalau kayak gitu nggak usah ada menterinya.
Kementerian negara, kementerian itu tugas manajemen, bagaimana kemampuan leadershipnya.
Kemampuan manajemennya, dia mampu memanage.
Kan itu tugas kerjanya itu.
Karena mekanisme semua ada, anggarannya sudah ada, dirjennya ada, deputinya ada.
Apa yang susah dengan kerja kerja begitu?
Kita aja seperti baru mau pemilu baru pertama kali di republik ini.
Tapi kalau berkaca pada pemilu-pemilu sebelumnya.
Nggak ada mungkin kacau.
Berkaca kepada yang lalu-lalu itu. 2014 Pak Hatta Rajasa mundur loh.
Posisi menteri, terus ada beberapa juga menterinya Pak SBY yang waktu itu ikut konvensi juga mundur.
Ya baca regulasinya yang kemarin dengan yang sekarang.

Kalau dipakai dengan regulasi kemarin tentu bicaranya seperti Rifana tadi.
Tapi kan kita bicara dengan regulasi yang sekarang.
Apakah mereka tidak punya hak demokrasi dalam menentukan masa depan Republik Indonesia?
Itu orang orang terbaik loh.
Tapi rakyat juga punya hak demokrasi.
Karena itu tadi saya bilang, Rifana.
Makanya tadi saya bilang, ada kekhawatiran kita terhadap bagaimana mereka mengkapitalisasikan.
Pangkat dan jabatannya untuk mempengaruhi tadi, mempengaruhi orang.
Itulah mekanisme kontrolnya.
Karena kita mau Indonesia ini bagus ke depan.
Jadi kabinet nggak akan terganggu ya?
Oke, Bang Rey gimana?
Ini kan sebetulnya kalau sekarang ini terserah kepada presiden.
Kalau presiden merasa nggak terganggu ya sudah.
Ya kan kira kira gitu.
Ini dari dulu saya suka ini.
Ini karena cerdas.
Akibatnya ya apakah target target presiden akan tercapai atau tidak?
Dan apakah presiden akan membiarkan ketidaktercapaian itu?
Itu pertanyaan kan.
Yang kedua, apakah efektif juga kepada capres capres ini?
Kalau tetap mereka jadi menteri, mereka juga jadi capres.
Belum tentu efektif.
Dibandingkan misalnya dengan capres yang sama sekali tidak anggota menteri kan.
Mereka bebas dia ke mana mana, ketemu dengan siapa siapa.
Lah menteri ini cuma 3 hari kampanye.
Tapi 3 hari kampanye mau jadi presiden.
Kalau kita lihat semua ya, hampir di semua survei mengatakan.
Salah satu yang paling memungkinkan orang memilih calon presiden itu.
Dia merasa dekat dengan yang bersangkutan.
Berarti semakin sering blusukan.
Semakin sering ketemu orang, semakin dekat dengan orang.
Semakin banyak bertemu dengan orang, mendengar mereka, berbicara kepada mereka.
Potensi Anda dipilih makin baik.
Nah, ini cuma 3 hari mau jadi presiden.
Jadi nggak efektif Mas Ferry kalau cuma 3 hari doang, nggak bisa.
Ketua umum Anda jadi capres.
Orang-orang public figure.
Orang-orang terkenal di republik ini.
Oke, tapi itu tidak menghilangkan kewajiban mereka.
Bukan soal kewajiban. Bukan.
Itu betul. Orang-orang ini kan bukan baru jatuh dari planet Mars kemudian turun. Itu betul.
Dia kan sudah public figure.
Dia tokoh nasional ada di republik ini.
Dengan tugas mereka tiap hari dari ujung Sabang sampai Merauke, timur barat semua sudah mereka datang.
Jadi kalau kampanye itu dalam rangka membutuhkan rakyat, membutuhkan komitmen mereka.
Kalau 3 hari aja emang bisa itu?
Menyentuh dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Pulau Rote.
Tapi sekarang kalau lihat kembali ke soal keputusan Mahkamah Konstitusi ini memang punya konsekuensi bahwa masyarakat tugasnya menjadi lebih berat.
Kenapa masyarakat jadi dirugikan?
Dia harus ikut berperan supaya bisa para kandidat ini yang kemudian oleh keputusan Mahkamah Konstitusi ini bisa kemudian tidak harus mengundurkan diri untuk tidak menggunakan waktu.
Dan kemudian fasilitas yang.
Itu konsekuensinya itu.
Kita bicara soal keputusan Mahkamah Konstitusi yang sudah keluar nih.
Jadi ya kita kemudian menyesuaikan dengan keputusan Mahkamah Konstitusi itu.
Jadi saya rasa sih gitulah.
Dari empat juga kan nggak semuanya empat juga.
Empat tadi yang disebut Rifana itu nama-nama yang muncul dalam survei.
Tapi proses keputusannya kan belum tutup empat.
Anda nggak maju.
Bisa satu juga.
Jadi sebenarnya.
Udah dieliminasi itu.
gak gak gitu gitu amat juga rifana
Sebetulnya kan apakah empat, apakah dua, apakah cuma satu misalnya.
Itu diskusi kita lepas dari soal itu dulu.
Yang kita mau mengatakan itu kalau misalnya ada menteri satu atau dua yang tidak dapat optimal mengerjakan tugas tugasnya selama masa kampanye.
Apakah yang lebih baik tetap menjadi menteri atau sebaiknya tidak?
Itu pertanyaannya.
nah kita lalu kita mendiskusikannya dengan mengatakan ada dua cerita
Diskusikannya dengan.
Mengatakan ada dua caranya.
Cara pertama adalah presiden menggantikannya karena dalam asumsi kita tidak akan efektif.
Betapapun yang mengatakan bisa, bisa, bisa gitu ya.
Sementara presiden sudah berulang kali juga mengatakan, hei menteri, fokus, fokus, fokus.
Oke, ada kontradiksi berarti.
Iya, apalagi kalau cuma 4 hari dari 7 hari.
Oke, Bang Ali.
Ini gimana? Presiden udah ngeluh berkali-kali.
Saya undang satu waktu nanti deh.
Apa besok, apa minggu depan.
gak itu kan keleluhan dari presiden
Saya mau bilang bahwa di setrumnya KSP itu bisa kita lihat dengan jelas tentang mekanisme kerja atau tingkat kepuasan kerja para menteri.
Bagaimana mekanisme kontrolnya, bagaimana mengevaluasi terhadap program-program strategis nasional.
Ini tadi yang Bapak Rai menyebutkan tadi.
Sehingga saya bisa menjawab bahwa ada para menteri atau bagaimana tugas-tugas kerjanya.
Ada di kantor staf presiden sebagai lembaga yang dibuat unit kerja presiden untuk bisa mengevaluasi terkait dengan program-program strategi nasional.
Jadi tidak ada yang perlu dikhawatirkan dalam posisi ini.
Oke, tidak ada yang perlu dikhawatirkan, tapi Presiden bolak-balik mengingatkan menterinya untuk fokus.
Saya akan masuk ke lebih dalam soal abuse of power dan juga conflict of interest.
tapi itu harus jelaskan terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Jabatannya di kementerian dan tidak menyalahgunakan anggarannya. Itu yang penting tuh.
Bagaimana bisa menjamin itu?
Kalau Pak Prabowo, Ketua Umum Partai Gerindra, sudah resmi dicalonkan.
Tapi kalau Pak Sandiaga Uno baru muncul namanya di.
Kan ditimang-timang partai lain.
Nah, kita bicara Pak Prabowo Subianto.
Rasanya rakyat Indonesia tahu tentang Pak Prabowo.
Bahkan oleh karena itu sebenarnya Pak Prabowo sekarang konsentrasi di dalam pekerjaannya tanpa harus.
Tanpa harus mengenalkan lagi dirinya ke publik.
Itu sebenarnya juga menjadi ukuran oleh pemilih masyarakat bahwa hasil kinerjanya Pak Prabowo sebagai Menteri Pertahanan.
Itu bisa menjadi ukuran bagi pemilih untuk memberi pertimbangan untuk mendukung atau tidak kepada Pak Prabowo sebagai Menteri Pertahanan.
Yang kebetulan juga menjadi kandidat yang diperbolehkan oleh Mahkamah Konstitusi untuk tidak harus mengundurkan diri.
Tapi kembali sekali lagi ini keputusannya memang tergantung dari Pak Presiden.
Sebagai apa, dalam istilah saya sebagai user yang kalau memang dirasakan perlu bahwa yang bersangkutan Pak Prabowo dalam hal ini.
Mengajukan cuti atau lain sebagainya.
Ya, saya rasa beliau berdua akan membicarakan itu.
Tapi jika dirasa tidak perlu untuk mengajukan cuti, ya sepanjang Pak Presidennya nggak keberatan dan tidak mengganggu kinerja.
Tanggung jawab sebagai Menteri Pertahanan yang bisa dilaksanakan sebaik baiknya oleh Pak Prabowo.
Dan kemudian juga bisa melaksanakan amanat sebagai orang yang dicalonkan dan mencalonkan diri.
Itu juga merupakan hak konstitusionalnya Pak Prabowo Subianto tidak melanggar aturan, menurut saya sih oke-oke.
Oke, yang saya tanya bukan soal pengenalan ke masyarakat.
Yang saya tanya adalah bagaimana kemudian Gerindra menjamin bahwa ketua umumnya Pak Prabowo yang akan maju dalam kontestasi.
Oleh karena.
Tidak menyalahgunakan wewenangnya dan anggaran Kementerian Pertahanan.
Ya kalau itu kan gampang.
Bisa dilaksanakan seperti tidak di luar jam kerja.
Mungkin nanti akan diatur hari jadwalnya yang ya tentu kita.
Juga akan ikut rambu rambu yang diperkenankan oleh kpu dan lain sebagainya.
Jadi tentu kita pasti nggak akan nabrak itu.
Dan kalau kekhawatiran teman-teman yang ada apa namanya semacam potensi abuse of power, ya tinggal kita sama-sama untuk saling mengingatkan itu.
Karena saya rasa tugas kita bersamalah untuk melaksanakan supaya pilpres atau pemilu 2024 ini.
Bisa dilaksanakan sebaik-baiknya.
Saya mau tanya ke Bung Ferry.
Mengapa pilihannya Pak Prabowo tidak mundur kalau misalnya jadi calon presiden?
Ya, menurut saya itu kan juga masih relatif.
Karena menurut saya sepanjang misalkan tenggang waktu dari mulai sekarang sampai dengan Oktober ketika definitif.
Kemudian nanti definitif sampai dengan Februari itu tidak mengganggu.
Menurut saya memang bisa jadi pertimbangannya.
Tetap bisa melaksanakan tugas dan fungsi sebagai menteri pertahanan.
Kenapa pilihannya tidak mundur?
Menurut saya itu jawaban yang tidak bisa dijawab sekarang kan, Mas Rey.
Ya kalau sekarang tugas juga haknya Pak Prabowo sebagai Menteri Pertahanan juga.
Bukan soal hak.
Pak Prabowo mengatakan begini. secara etis Sekarang melakukan tugas dan fungsinya sebagai menteri dulu. Saya merasa Iya.
Kita bicara setelah nanti definitif.
Kita tunggu nanti.
Jadi apakah tidak terencanakan dari sekarang?
Apakah tidak direncanakan dari sekarang kalau saya, kata Pak Prabowo, maju sebagai calon presiden.
Saya akan mengundurkan diri sebagai menteri.
Sebagai contoh kepada menteri menteri yang lain, sebaiknya melakukan hal yang sama.
Misalnya begitu kan.
Itu terlintas gak sih di pikiran Gerindra sebetulnya?
Bahwa lebih baik mundur saja sebagai contoh edukasi politik yang baik gitu.
Ya bisa kita pertimbangkan.
Tapi juga sepanjang keputusan Mahkamah Konstitusi ini juga membolehkan menurut kita ya.
Kan itu juga masih nanti gitu loh.
Belum tentu mengganggu juga kinerjanya.
Belum mengganggu juga.
Belum apa namanya.
Belanda masih jauh.
Belanda masih.
Kenapa harus jawab sekarang?
Ya nggak perlu juga.
Oke, Bang Ali.
Bagaimana kemudian istana menjamin bahwa tidak ada conflict of interest ataupun abuse of power?
Terutama penyalahgunaan penggunaan anggaran ya.
Pertama, mekanisme itu ada di KPU.
Semua rujukannya pasti berdasarkan regulasi yang ada.
Yang kedua, Bapak Presiden menyebutkan bahwa para menteri itu tetap akan dilakukan evaluasi.
Itu makanya tadi saya bilang kantor staf presiden itu menyiapkan itu tadi.
Evaluasi terhadap kinerja para menteri yang calon presiden itu.
Dan yang ketiga, karena keputusan Mahkamah Konstitusi.
Saya kira nanti Mbak Ayu bisa juga bantu menjelaskan kepada publik biar tercerahkan juga.
Saya kira keputusan itu masuk dalam istilah.
Terkait dengan apa?
Terkait dengan hak hak demokrasi terhadap para menteri ini yang calon presiden.
Rifana, mereka ini orang-orang baik.
Nggak usah ragu.
Emang semudah itu ya Mbak, dengan indikator-indikator yang tadi disebutkan oleh Bang Ali?
Jadi ya segampang itu memang.
Tidak ada penyalahgunaan untuk mengukurnya?
Tentu saja tidak semudah itu ya.
Karena yang namanya potensi abuse of power itu bentuknya bisa banyak.
Karena penggunaan anggaran kan juga kita tidak bisa.
Langsung apa namanya lihat misalnya katakanlah ada penugasan untuk Pak Prabowo sebagai menteri misalnya ke Kendari misalnya.
Tapi kemudian setelah itu nggak pulang ke Jakarta, tapi diteruskan dengan kampanye.
Sebenarnya kan itu sudah masuk dalam bentuk penggunaan anggaran negara untuk tujuan pribadi.
Tapi kan itu juga sulit untuk dibicarakan secara tindak pidana korupsi.
Iya, karena kan auditnya kan tidak sedalam itu.
Jadi saya kira kenapa sebabnya ada.
Etik justru kan karena ada bagian bagian yang memang sulit sekali untuk disentuh secara hukum.
Dan ini yang kita belum punya.
Dan saya kira karena itu sebenarnya pilihannya cuma dua.
Entah diganti oleh Pak Jokowi, jadi reshuffle sekalian orang-orang yang nanti akan menjadi definitif menjadi calon presiden dan calon wakil presiden.
Ini bagus ini.
Atau mereka mundur.
Dan menurut saya justru inilah saatnya.
Di mana jadinya nanti masyarakat bisa melihat.
Etikabilitasnya calon-calon presiden dan calon wakil presiden itu.
Siapa yang nggak berani mundur berarti nggak patut untuk dipilih.
Berarti dia membiarkan ada potensi abuse of power yang mungkin akan dia lakukan.
Oke, Bang Rey silahkan.
Itulah makanya mestinya kan pertanyaan kita dari awal itu.
Mengapa para pembuat kebijakan tetap menyebut bahwa para menteri itu harus mundur?
Kalau mencalonkan diri sebagai calon presiden.
Itu dulu pertanyaannya.
Mestinya menurut saya Mahkamah Konstitusi lacak itu dulu.
Pikiran itu dulu.
Kenapa para pembuat kebijakan mengatakan dihususkan kepada menteri tidak boleh jadi.
Kalau mau jadi calon presiden nggak boleh nggak mundur.
Harus mundur gitu.
Karena apa gitu?
Karena ada dua lapisan di situ.
Lapisan pertama, pada saat mereka itu menjabat sebagai menteri.
Mereka itu adalah orang yang di bawah tangan presiden.
Kan kira kira gitu.
Yang kedua, pada saat yang bersamaan dikhawatirkan ketidakcocokan politik.
Coba Anda bayangkan, nanti Pak Prabowo misalnya kalau jadi calon presiden yang definitif.
Dia kampanye pakai apa?
Kalau dia menyerang Pak Jokowi kan tidak mungkin.
Dia menterinya.
Misalnya begitu ya.
Atau dia mengumpulkan sesuatu yang baru, orang akan mengatakan.
Pak Prabowo Anda nggak kerjakan, mau ada menteri kok.
Itu yang saya sebutkan.
Oleh karena itulah kemudian mungkin salah satu filosofi.
Mengapa menteri menteri ini kemudian dilarang untuk kampanye dalam masa jabatan mereka sebagai menteri?
Dilematis politik.
Oleh karena itu pertanyaan.
Di luar soal penggunaan fasilitas negara.
Kalau itu susah.
Ya saya kan kemarin mengadukan salah satu ketua umum partai politik ke Bawaslu.
Meskipun akhirnya ditolak oleh Bawaslu kan.
Karena menurut saya ada praktek kampanye politik yang sudah sampai pada taraf apa yang saya sebut sebagai politik uang.
Karena menteri terus bagi bagi minyak goreng dan seterusnya seterusnya itu gitu kan.
Nah, itu hampir sulit untuk dipisahkan gitu.
Sekarang aja kalau kita lihat.
Ya, sebetulnya pertanyaannya, ini sudah ada calon presiden yang sudah dideklarasikan oleh partai politik.
Lalu kunjungan ke mana mana, kan udah mulai sebetulnya kampanye. Pertanyaannya dana kampanyenya dari mana?
Kan kita nggak tahu.
Nah, itu juga nanti yang akan sulit kita lakukan.
Menteri menteri ini mungkin akan banyak sekali kunjungan ke daerah daerah atas nama nama kunjungan.
Tapi pada saat yang bersamaan kunjungan itu sebetulnya dalam kerangka mobilisasi politik yang kalau dikejar.
Mereka akan mengatakan saya kunjungan resmi negara.
Jadi ada dalihnya ya.
Oke, Bang Abalin, sulit untuk mendeteksinya karena sudah bercampur itu tadi yang disampaikan.
Susah, susah kalau rasionalisasinya ada calon kandidat berkampanyenya seorang kandidat presiden.
Umpama sini, tadi seperti menyerang presiden.
Nggak ada lagi urusannya dengan Jokowi, udah kelar.
Kalau karena dia menterinya.
Terus apa urusannya?
terus apa urusannya
Bukan, bukan apa urusannya menyerang pemerintah.
Dia mau maju menjadi calon presiden.
Tidak ada urusannya antara menteri hari ini karena dia menterinya Jokowi.
Kemudian dalam kampanye tidak bisa menyerang pemerintah.
Artinya tidak ada rasionalitas berpikir.
Yang saya setuju tadi bagus dari Mbak Yu itu menyangkut sekali jalan tadi.
Dia jalan tugas menteri, kemudian sekaligus jalan untuk kampanye.
Saya kira saya sudah mencatat dengan baik dan saya akan jadikan ini sebagai poin yang masuk.
Serius, saya sangat setuju ini tadi.
Karena itu kita.
Negara ini membutuhkan orang-orang pintar, doktor seperti Mbak Yu ini.
Supaya memberikan masukan kepada kita.
Ini kan untuk kepentingan negara, Rifana.
Tidak boleh dia orang mengkapitalisasikan pangkat dan jabatan.
Kalau kita baca ya dasar pertimbangan dari Mahkamah Konstitusi itu.
Kan menteri ini pejabat negara sama dengan bupati.
Rai, persoalannya begini, Rai. Rai.
Persoalannya salah satu.
Ini beliau ahli hukum tata negara.
Yang menurut saya agak kurang dikejar.
Beda dong derajatnya.
Menteri itu kapan berhenti bisa diganti.
Tapi kepala daerah misalnya gitu ya, entah itu gubernur, bupati, macam macam.
Berhenti karena kampanye, siapa yang menggantikan?
Kan itu alasan yang konstitusionalnya mengapa mereka tidak sampai harus digantikan.
Sama seperti presiden.
Kalau kampanye boleh nggak berhenti?
Haruskah, wajibkah dia berhenti?
Kalau presidennya berhenti gara gara kampanye, lah republik kita tanpa presiden.
Ya itu kan masalahnya.
Karena kita punya pengalaman itu.
Bagaimana usernya, user utamanya itu Presiden Jokowi.
Kita punya pengalaman ada presiden yang dia calon lagi.
Logika Bang Ali ini masuk lagi.
Itu justru kita mengatakan membedakan itu, Bang Ali.
Mengapa presiden tidak harus cuti kalau kampanye dengan menteri cuti dengan kampanye?
Karena menteri itu jabatan di bawah presiden.
Kapan waktu dia mau berhenti, diganti, diganti, selesai.
Coba baca pertimbangan.
Tapi sebaliknya kalau presiden harus cuti sebagai presiden karena ia kampanye, republik dipimpin siapa?
Itulah pertanyaannya.
Oleh karena itulah menurut saya salah satu dasar pertimbangan mengapa menteri itu diwajibkan mundur sebelum keputusan Mahkamah Konstitusi itu.
Karena itu jabatan politik yang bisa diganti kapan waktu.
Bukan begitu kan pejabat negara.
Mudaratnya dia.
Tapi saya mau tunjukkan ini.
Tapi jawab dulu.
Silahkan Bang Ali.
Dua hal yang berbeda.
Yang pertama begini.
Ketika kita bicara tentang keputusan Mahkamah Konstitusi, maka dia merujuk kepada Undang-Undang Dasar 1945.
Saya kira juga Bang Ray dan Bayu juga tahu itu.
Karena itulah maka posisi Undang-Undang Dasar dengan Undang-Undang tentang Pemilu menentukan istilah pejabat negara.
Pejabat negara juga itu kan ada yang memang diangkat seperti tadi Bung Rai bilang.
Ada juga yang karena dipilih. Dipilih ya.
Kita punya pengalaman, segudang pengalaman untuk mengatur itu.
Makanya dari awal tadi saya bilang.
Yang tingkat kekhawatiran kita tadi ada penjelasan Mbak Ayu itu adalah.
Jangan sampai menteri ini mengkapitalisasikan pangkat dan jabatannya untuk kepentingan kampanye.
Makanya dibuat regulasi. Itu yang saya maksud.
Itu yang saya maksudkan tadi, Bang Ali.
Mengapa para pembuat kebijakan membuat aturan ini?
Dahulunya sebelum diputus oleh Mahkamah Konstitusi ya.
Mengapa dilarang menteri menteri itu kampanye?
Karena mereka sudah punya asumsi kalau menteri-menteri ini dibiarkan kampanye.
Punya potensi yang sangat besar terhadap penggunaan kekuasaan dan fasilitas.
Saya ingin tunjukkan ya.
Kita udah ribut di sini tapi user utamanya adalah Presiden Jokowi.
Presiden Jokowi mengeluarkan pernyataan ada dua kali.
Yang mengisyaratkan beberapa hal mungkin nanti kita bisa menanggapi.
Ini yang paling baru.
Gres tadi siang.
Presiden Jokowi.
Menyampaikan pernyataan ini di acara HUT Partai Perindo.
Pidatonya kira-kira seperti ini.
Dua kali di Pilpres juga menang.
Kelihatannya setelah ini jatahnya Pak Prabowo.
Ada satu lagi?
Ini yang berikutnya.
Pada saat acara Indo Defense.
Sudah sejak awal kok restu-restu?
Sejak awal saya sampaikan.
Saya mendukung beliau.
Beliau ini maksudnya Pak Prabowo Subianto.
Mas Ferry, ini presiden udah restu kayaknya.
Nama ketua umum Anda.
Udah maju aja.
Meskipun sebagai pembantunya mungkin penerusnya ya ketua umum Anda.
Terima kasih Pak Jokowi.
Ini legalitas sudah langsung berarti.
Saya baru dengar kali ini Bung Ferry berterima kasih.
Saya rasa itu tidak terlepas juga dari sikap Pak Prabowo Subianto.
Meskipun pernah bersaing berkompetisi di Pilpres 2000.
Tapi ketika Pak Prabowo jadi Menteri Pertahanan.
Membantu tugas Pak Jokowi sebagai presiden.
Tentu juga kemudian menimbulkan satu sikap di antara beliau beliau.
Yang Pak Jokowi pun juga akhirnya kemudian menghormati Pak Prabowo.
Sebaliknya juga begitu.
Dan pernyataan Pak Jokowi tadi sih sebenarnya pernyataan ya yang tentu juga apa namanya apresiasi terhadap Pak Prabowo.
Dan juga tafsir yang lain.
Ketika Pak Presiden dengar bahwa Pak Prabowo sekarang maju dicalonkan lagi.
Menurut saya tadi kita kaitkan lagi dengan.
Kan ada tafsir dari Mahkamah Konstitusi tentang amar keputusan dari Mahkamah Konstitusi.
Bahwa Mahkamah Konstitusi memisahkan bahwa ada hak konstitusional seseorang.
Dicalonkan atau mencalonkan oleh partai atau gabungan partai politik.
Dan kemudian kedua ada aspek tentang profesionalitas.
Yang bisa dilakukan oleh yang bersangkutan untuk memisahkan antara kegiatan pencalonan dengan tugas dan tanggung jawab yang melekat pada dirinya.
Jadi sebenarnya saya menafsirkannya Mahkamah Konstitusi seperti itu.
Dan buat Pak Prabowo ya apa namanya, kita lihat nanti kan ini masih jauh juga.
Jadi kalau sekarang kita Tanya ke
Bahas keputusan MK-nya ini.
Mas Ferry baru pertama kali mengucapkan terima kasih.
Pak Jokowi ini Pak Jokowi terang-terangan.
Kalau udah ngasih masuk kita. Memberikan endorsement.
Sepanjang yang saya dengar ya.
Tata negara.
Mengendorse pembantunya loh ini.
Ini sebenarnya sangat tidak etis.
Jadi saya kira ini mesti kita kritik keras nih Pak Jokowi.
Karena tentu saja harusnya seorang.
Kita kan nggak ada model restoran.
Kita nggak model ada apa namanya siapa kingmakernya.
Sebenarnya kan kita nggak boleh ada itu.
Jadi saya kira masih dibicarakan tadi.
Oh, ini masih jauh dan lain sebagainya.
Itu dia, justru karena masih jauh.
Tapi sudah memberikan suatu endorsement seperti ini.
Ini sangat tidak etis.
Mau ketika sekarang Mahkamah Konstitusi seakan akan memberikan keputusannya.
Atau diskresinya kepada Pak Jokowi.
Dia tidak akan memperhatikan segala soal yang sifatnya etik seperti ini.
Jadi saya khawatir nanti tahun depan.
Bulan September atau Oktober.
Kita semua tidak punya aturan main yang jelas.
Tidak punya garis demarkasi yang jelas.
Warga dibiarkan memilih begitu saja.
Dan warga juga dibiarkan untuk melihat.
Kelakuan-kelakuan para pejabat di bawah Pak Jokowi.
Kita belum tahu nanti siapa.
Yang akan punya dua, tadi istilahnya Mbak Rifana kan dua kaki gitu.
Jadi menteri juga.
Tapi nyapres ataupun.
Jadi Pak Jokowi akan permisif lah ya.
Dari awal sudah tidak etis.
Rakyat akan disuguhi tindakan-tindakan permisifnya Pak Jokowi terhadap para pembantunya.
Ini forum di mana kritik dan suplai informasi bagi kultur orang Indonesia itu kan normal.
Menyenangkan orang dalam ruang banyak dan sorotan pandangan mata juga normal saja.
Ketika Pak Presiden juga memilih Pak Prabowo.
Kemudian memilih Sandiaga Uno.
Mungkin juga yang lain-lain yang dulu juga lawan-lawan politik.
Adalah bagian daripada budaya.
Itu hanya lip service-nya Pak Presiden.
Pada Pak Prabowo.
Itu hal yang biasa.
Pada akhirnya kan.
Pada akhirnya presiden tidak punya kekuatan juga untuk bisa menentukan siapa menjadi calon presiden akan datang.
Makanya pada waktu presiden berpidato di Partai Golkar itu kan pada orang ribut.
Apa urusannya ribut?
Pesannya kepada partai politik agar kalian harus menyiapkan calon presiden.
Yang benar-benar memiliki kemampuan.
Leadership yang cukup.
Kapasitas ilmunya yang bagus.
Pengalamannya yang baik.
Kalau presiden ngomong begitu kemudian orang besok jadi presiden.
Tadi etis saja ya presiden bicara seperti itu.
Soal etika dalam hal pengertian.
Iya dong. Kepada pembantunya. Tidak ada.
Itu bukan tindakan permisif nanti presiden kepada para pembantu.
Kalau misalnya mau maju.
Capres tidak perlu mundur.
Di depan kayak begitu.
Kalau capres tidak perlu mundur.
Itu kan terkait dengan regulasi yang ada di Mahkamah Konstitusi.
Yang dari.
Tadi kita bicara berbusa-busa.
Gue harus minum dulu sedikit deh.
Harus dibedakan loh yang kita anggap normal dengan yang mana yang kita anggap seharusnya itu batas etisnya di situ.
Jadi saya kira beda antara menyanjung-nyanjung.
Oh, Anda kinerjanya baik dengan Anda layak jadi presiden.
Itu sangat berbeda.
Itu dua hal yang berbeda.
Kalau seperti di Perindo dengan tadi yang menyebutkan itu kan pilihan kata.
Kita kembali lagi karena dalam ilmu bahasa sebetulnya kan normal.
Jadi nanti Pak Jokowi di setiap acara partai akan mengatakan hal yang sama ya?
Karena ada dua ketua umum partai politik yang sekaligus menjabat sebagai menterinya Pak Jokowi.
Dan kedua duanya sudah dideklarasikan oleh partainya masing masing sebagai calon presiden.
Hanya satu yang dinyatakan oleh presiden layak jadi presiden.
Itu perbedaannya ya. Bukan.
Tidak ada pernyataan yang sama terhadap Airlangga.
Kalau di Golkar.
Kalau di Golkar itu secara jelas.
Adalah pernyataan Pak Jokowi itu jangan Kalau di Golkar itu.
Presiden menyebutkan terkait dengan apa.
Terkait dengan kedudukan Airlangga Hartarto, Ketua Umum Partai Golkar.
Yang juga telah diputuskan dalam Munas sebagai calon presiden.
Tapi tidak ada diskriminasi dalam.
Makanya tidak ada redaksi Pak Jokowi yang seperti yang tadi itu.
Dan itu juga.
Kita nanti akan minta tanggapan dari mahasiswa.
Mahasiswa ini responnya bagaimana?
Apakah mahasiswa juga apatis melihat kondisi setelah ada putusan MK?
Setelah ada endorsementnya Pak Jokowi.
Nanti saya akan tanya kepada teman-teman mahasiswa.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Silakan teman-teman mahasiswa ingin bertanya ataupun mengkritisi.
Mengeluarkan unek-unek silahkan.
Mungkin dari tadi udah pusing, udah apatis mendengarkan perdebatan ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya Dimas Satria Krisnowo, Presiden Mahasiswa Senat FISIP PDMB.
Yang ingin saya sampaikan adalah
Saya ingin mengomentari tentang soal politik etik ini. Ya.
Pejabat-pejabat di negeri kita ini memang lagi-lagi minim sekali tentang politik etik gitu.
Seolah olah tidak mundur dari jabatan menteri untuk mencalonkan presiden.
Itu adalah hal biasa gitu.
Karena ini padahal sesuatu yang berbahaya itu.
Karena menteri-menteri ini berpotensi menggunakan wewenang untuk kampanye.
Kan sudah jelas kata Lord Acton itu kan.
Bahwa kekuasaan itu cenderung korup.
Dan kekuasaan yang absolut akan menyebabkan korup yang absolut pula.
Baik korupsi tentang bukan hanya korupsi uang.
Baik korupsi jabatan, korupsi waktu, maupun korupsi kepentingan.
Nah, yang ingin saya lihat sebetulnya adalah.
Sebenarnya ini kan yang mengajukan uji materi ini adalah Partai Garuda.
Kepentingannya apa sih Partai Garuda?
Karena kadernya pun nggak ada yang menduduki jabatan di kementerian gitu.
Jangan-jangan ini hanya kepentingan partai-partai besar.
Seperti Gerindra dan lain-lain atau Golkar.
Yang malu-malu gitu untuk mengajukan uji materi.
Karena akan sangat terlihat memiliki kepentingan.
Tadi pun kita melihat bahwa Waketum Gerindra malu-malu saat menjawab Mbak Rifana.
Ketika ditanya tentang senang atau tidak sih dengan adanya aturan ini gitu kan.
Walaupun ujung-ujungnya berterima kasih ketika Pak Jokowi melakukan endorse gitu.
Di pidatonya di HUT Partai Perindo.
Jangan-jangan juga ini kan.
Aturan ini kan decision maker-nya ujungnya di presiden.
Presiden memperbolehkan atau tidak.
Jangan sampai nanti ini hanya untuk memuluskan.
Kalau tadi restunya ke Pak Prabowo ya kan.
Jangan-jangan yang diizinkan untuk tidak mundur Pak Prabowo aja gitu.
Lalu jangan sampai aturan ini menjadi pembenaran untuk mewajarkan kemunduran politik etik ini.
Karena yang tadi Bang Ali Mukhtar bilang.
Di Indonesia bisa terjadi apa pun ya.
Hal-hal seperti ini akhirnya bisa terjadi.
Kemunduran etik politik ini bisa terjadi.
Dan yang harus diingat adalah demokrasi bukan hanya tentang hak untuk memilih.
Tapi hak untuk hidup bermartabat.
Bermartabatkah seorang pejabat yang tidak mundur ketika ingin nyapres?
Ini masalah etik aja menurut.
Oke, kemunduran etik demokrasi.
Itu saya udah dapat poinnya.
Apakah kemudian seorang pejabat, seorang menteri punya martabat ketika harus maju capres tapi nggak perlu mundur?
Satu lagi silakan.
Baik, sebelumnya perkenalkan nama saya Aisyah Munakanza.
Saya Sekretaris Badan Perwakilan Mahasiswa FISIP Mustopo.
Sebelumnya saya ingin menanggapi mengenai kebijakan terkait
Menteri yang tak perlu mundur untuk nyapres.
Sebenarnya kebijakan ini terbilang sangat buru-buru atau kurang pertimbangan yang baik karena
Selain bisa menimbulkan abuse of power.
Sebenarnya seperti yang dikatakan oleh rekan saya tadi.
Ini berpotensi juga untuk menimbulkan yang
Korupsi ini kan tidak berkata tentang uang saja.
Dengan korupsi waktu dan segalanya.
Dan korupsi waktu ini dapat terjadi apabila kepentingan yang mereka miliki.
Dari kepentingan mereka untuk memenuhi kepentingan publik maupun kepentingan mereka untuk nyapres.
Ini tidak terjadi balancing yang baik gitu.
Dan masyarakat tentu jika di

Tentu saya atau mahasiswa lainnya sebagai perwakilan dari masyarakat tentu khawatir tentang
Kinerja menteri yang apakah akan terganggu atau tidak gitu.
Jadi sebenarnya pertanyaan saya ini akan bermuara pada sesuatu yang berkaitan dengan kemunduran etik politik.
Apakah aturan atau kebijakan ini adalah kemunduran terhadap politik etik?
Gitu untuk dipertegas aja sebetulnya.
Oke, terima kasih.
Jadi yang dikhawatirkan oleh para pemilih muda ini, teman-teman mahasiswa, bahwa
Korupsi itu bisa dilakukan.
Oleh para menteri yang maju capres ataupun cawapres.
Korupsinya bisa berupa korupsi waktu, korupsi anggaran, kita nggak tahu juga.
Dan itu merupakan kemunduran etik politik.
Kalau menurut teman-teman mahasiswa.
Silahkan Mas Ferry dulu.
Ya, tadi kan bahwa.
Satu hal merupakan hak konstitusi seorang kandidat.
Yang kebetulan jadi pejabat publik, menteri dalam hal ini.
Tapi di sisi yang lain kita yang bersangkutan pun juga.
Jangan kemudian dianggap meskipun punya potensi.
Jika yang bersangkutan juga memiliki profesionalitas, memiliki etika.
Dia bisa menjalankan fungsinya sebagai menteri.
Dan sekaligus ini membaca hasil keputusan Mahkamah Konstitusi itu.
Makanya saya tadi sebenarnya mendorong bahwa.
Ini sebenarnya tugas masyarakat untuk mengawasi.
Dan kemudian peraturan KPU juga harus lebih konkret gitu.
Nah, kalau soal restu tadi saya nggak bicara soal restu.
Tadi kan pernyataan presiden bahwa.
Nggak perlu dibenerin juga sih Mas Ferry, udah terlanjur ini nggak bisa dihapus juga rekamannya. Saya diminta, iya, ya, cuma saya bilang terima kasih,
Terima kasih aja saya bilang iya.
Tapi bukan restu itu.
Ya itu pernyataan aja yang sebenarnya positif dan kita terima kasih aja.
Tapi itu menurut saya bukan restu.
Jadi soal kemunduran etik politik tadi, soal martabat seorang menteri tadi.
Pernyataan itu tidak kemudian menunjukkan bahwa presiden punya preferensi politik.
Kepada misalnya Pak Prabowo.
Jadi itu pernyataan yang pernyataan positif saja.
Kepada Pak Prabowo yang kemudian kita harus menanggapinya secara positif.
Itu pernyataan Pak Prabowo. Menanggapi tadi ini mahasiswa tadi mengatakan bahwa.
Bagaimana seorang pejabat, seorang menteri punya martabat.
Kalau misalnya maju capres, cawapres, tapi tidak perlu mundur.
Ya itu tadi kalau kita baca tafsir dari Mahkamah Konstitusi yang saya baca tadi bahwa.
Memang kemudian Mahkamah Konstitusi menganggap bahwa.
Kan ini mengabulkan judicial review bahwa yang sebelumnya harus mundur atau yang sebagainya.
Kemudian ini sekarang tidak harus mundur ketika MK menafsirkan bahwa.
Yang bersangkutan bisa melaksanakan itu sejauh yang bersangkutan melaksanakan profesionalitas dan lain sebagainya.
Tapi tentu ini juga punya konsekuensi bahwa masyarakat menjadi lebih berat.
Untuk ikut ngawasi peraturan peraturan KPU nya pun juga harus lebih rigid lagi.
Supaya kemudian mencegah supaya kekhawatiran teman-teman tadi itu tidak terjadi.
Silahkan ditanggapi tadi. Oh. Soal kemunduran etik politik.
Ya, anu dulu, ini saya pertama menyampaikan apresiasi dan terima kasih.
Mahasiswa Mustopo ini mahasiswa-mahasiswa kita yang pinter-pinter.
Saya mencatat supaya tidak lupa, Charles Bernstein itu dia seorang ahli yang tadi bicara tentang kekuasaan itu cenderung korupsi.
Korup dan otoriter. Kecuali tidak ada regulasi, tidak ada pengawasan.
Di pemilu kita untuk 2024 ini sudah berkali-kali dilaksanakan dengan regulasi pengawasan yang ada.
Mulai Bawaslu, KPU dengan begitu sangat ketat dan lain-lain. Belum lagi masyarakat.
Artinya begini, dukungan kita terhadap penyelenggara pemilu ini yang bebas aktif.
Kemudian mendukung, mensokong penting tentang terjadinya proses demokratisasi dengan baik, itu penting.
Hari ini dan malam ini kita bicara juga sangat amat penting.
Jadi saya terus terang memberikan apresiasi terhadap apa yang mereka sampaikan, baik Dimas maupun Aisyah.
Bahwa apa yang dilakukan hari ini, saya ingin mengatakan juga dua hal.
Hal yang pertama bahwa Presiden berkali-kali juga menegaskan.
Kalau dalam ratas, dalam sidang kabinet dan kami ada di KSP itu adalah bagaimana memberikan motivasi penting agar para menteri bisa secara profesional.
memperhatikan tugas tugas mereka
Perhatikan tugas-tugas mereka.

Dan yang kedua adalah presiden juga membuat sistem dan mekanisme evaluasi.
Yang tadi dua penanya adik mahasiswa itu sebetulnya jawabannya.
Oke, Mbak Bibi, kemunduran etik politik dan menurut Bang Abalin, Presiden akan melakukan evaluasi.
terhadap kinerja menteri ya mbak ibu ya
Terhadap kinerja menteri.
Baik, tapi kan begini, etik itu kan sebenarnya itu sebenarnya sumber dari hukum itu sebenarnya etik. Kita.
Kita angkat suatu penilaian kita sebagai manusia, mana baik, mana benar.
Mana salah dan kemudian itu yang sebagian diterjemahkan ke hukum.
Nah, jadi saya kira yang kita sekarang sedang lihat adalah ternyata hukum kita ditarik begitu jauh dari apa yang benar dan salah menurut etik tadi.
Jadi saya kira pernyataan teman-teman mahasiswa itu benar sekali.
Seakan akan sekarang mau dilepaskan saja supaya masing masing orang menggunakan ukuran ukuran etiknya sendiri.
Padahal kita tahu ada masalah dalam etika kita, terutama para penyelenggara negara.
Nah, sebenarnya Rifana dan juga teman-teman semuanya, teman-teman mahasiswa.
Apa namanya, dalam sebuah negara yang sedang menuju transisi demokrasi itu juga disahkan untuk punya apa yang namanya crafting demokrasi.
Jadi karena kita tidak bisa selama lamanya, apalagi untuk negara seperti Indonesia, selama lamanya bergantung pada etik yang nggak bisa kita kontrol.
Maka dibuatlah aturan-aturan main yang memaksa orang untuk berperilaku tertentu.
Yang dilepas oleh Mahkamah Konstitusi dan oleh politisi.
Jadi kalau dikatakan misalnya, oh kita gantungkan saja nanti KPU akan galak dan seterusnya.
Pada kenyataannya tidak akan semudah itu ya.
Kenyataannya kita tahu bahwa bahkan politik uang pun bahwa dana kampanye yang misalnya nih buat contoh aja ya.
Dana kampanye itu kan sebenarnya banyak sekali pelanggaran di pemilu-pemilu terdahulu.
Tapi apa yang terjadi?
Toh KPU juga dan Bawaslu bisa dengan mudah tutup mata.
Karena juga perhelatan demokrasi yang demikian besar.
Nggak mau diruntuhkan kredibilitasnya.
Jadi akhirnya begitu banyak yang tidak tegas dilakukan oleh KPU.
Sehingga kalau kita mau bilang bahwa ya udah KPU, Bawaslu silakan jalankan tugasnya.
Saya kira itu tidak akan menyelesaikan masalah sepenuhnya.
Harusnya dicegah dari awal.
Oke, Bang Rey silahkan.
Ya, ini sebetulnya gambarannya.
Kita bersyukur bahwa setidaknya kawan kawan dari Mustopo ini memberi harapan kepada kita.
Betapa penting etik dalam berdemokrasi itu.
Jadi demokrasi nggak hanya sekedar seperangkat aturan.
Undang undang, peraturan KPU, Bawaslu, macam macam.
Tapi adalah soal sejauh mana publik merasa bahwa tindakan seseorang atau pejabat negara itu pantas atau tidak pantas.
Ini menurut saya peringatan kepada menteri menteri yang mau jadi calon presiden.
Kalau Anda mau jadi calon presiden tidak mundur.
Ini anak-anak muda ini sensitif loh dengan etika gitu.
Jadi jangan lagi membayangkan kita masih hidup di zaman Orde.

Etika itu dikembangkan sendiri oleh para pejabat negara.
Kalau pejabat negara merasa bahwa ini udah boleh boleh, mereka menganggap bahwa publik itu akan boleh.
Jadi dari diskusi kita ini saja tergambarkan ada semacam keinginan untuk tidak mundur.
Anak anak mahasiswanya sudah mulai mengkritik.
Dan tentu saja mereka tidak akan milih kepada orang yang punya.
Kepada menteri yang jadi calon presiden dan tidak mundur.
Entah ia dimundurkan atau memilih jalan untuk mundur sendiri.
Belum tentu loh pemilihnya akan memilih dia. Gitu.
Hukuman pemilih ya. Betul, itu.
Pemilih terhadap tokoh yang tidak punya budaya ataupun etika untuk mundur.
Mudah-mudahan Bung Peri mendengar.
Supaya tidak perlu harus dimundurkan.
Justru di mata pemilih itu.
Memilih jalan mundur itu.
Itu nilai politik yang luar biasa.
Pendidikan politik yang lebih bagus.
Tapi menjadi daya jual elektabilitas yang cukup bagus juga di mata para pemilih.
Tapi saya ingin tanya, menurut Anda Presiden Jokowi berani mengevaluasi menteri-menterinya yang maju capres tidak perlu mundur itu?
Saya kira enggak.
Oh, nggak akan berani ya.
Ya, karena apalagi kaliber Pak Prabowo gitu ya.
Jadi ya kita nggak tahu nanti seperti apa mekanismenya.
Saya sih berharap agar siapa pun nanti menteri yang maju sebagai calon presiden, wakil presiden ya mundur gitu.
Oke, Bang Ali, kalau menurut Bang Rey ya presiden nggak akan berani.
Nggak akan melakukan langkah ekstrim mereshuffle pembantunya yang maju capres-cawapres tapi tidak mundur.
Kalau soal presiden punya keberanian atau tidak kan yang tahu.
Saya lebih tahu dari Ray lah.
Saya lebih tahu bagaimana langkah-langkah ekstrim yang diambil untuk kepentingan publik, kepentingan demokrasi, dan kepentingan pemilu dan lain-lain.
Saya mengerti kalau pilihan kata yang di komunikasi itu ada istilah namanya diksi.
Kontennya dipakai itu.
Kalau pilihan kata seperti yang dipakai oleh Presiden Joko Widodo itu artinya bahwa warning ya para menteri yang calon presiden, hati-hati keberpihakanku kepada rakyat dan apa yang saya ambil ini untuk kepentingan bangsa dan negara dan demokrasi.
Jadi presiden tidak segan-segan mereshuffle, memecat menterinya yang maju capres tapi tidak.
Rifana, dengar dulu kalimat abang yang begini merdu, dengar baik-baik.
Itu artinya bahwa presiden memberikan warning.
Ada sistem yang dibangun.
Oke, early warning system itu ujungnya akan dicabut nggak nih?
Muda itu keberaniannya presiden.
Hanya di warning saja.
Hargai juga itu sikap dan pikiran orang dalam berdemokrasi.
tapi presiden tidak segan dong mencapai
Tidak segan.
Udah itu paling paten untuk presiden. Rifana.
yang tidak mau memilih
Tidak usah ragu itu.
Karena kami hari-hari melihat situasi.
Terakhir, Mas Ferry, mungkin dari internal Gerindra akan menyarankan kepada Pak Prabowo untuk mengundurkan diri.
kepada pak sandi untuk mengundurkan diri dari posisi
Itu bisa jadi daya jual elektoral loh.
Pada pemilih muda.
Dengerin juga tadi pendapat dan pertimbangan teman-teman.
Tapi ya kalau bicara tentang etika politik.
Pak Prabowo sebelum kemarin dicalonkan melalui mekanisme di Partai Gerindra.
Pak Prabowo tentu pasti minta izin kepada presiden.
Kalau presiden Pak Prabowo.
Pak Prabowo pun sudah minta izin tentu bahwa beliau apa.
Dicalonkan oleh Partai Gerindra gitu.
Misalkan untuk menjadi calon presiden.
Dan tentu Pak Prabowo pasti akan menyampaikan.
Karena itu berkaitan dengan konsekuensi yang akan muncul.
Yang kemudian akan menjadi pertimbangan oleh presiden.
Pertimbangan mundur ada lah ya.
Waktu mau mencalonkan diri.
Beliau Pak Prabowo ini bicara soal etika politik.
Pak Prabowo minta kepada Pak Presiden izin untuk maju.
Jadi itu sebenarnya bicara sebelum keputusan MK ini.
Setelah keputusan MK ini baru beberapa hari.
Kan tentu dan kemudian definitif juga belum dan lain sebagainya.
Tapi terima kasih masukannya.
Oke, mungkin masukannya bisa disampaikan ke Pak Prabowo.
Untuk menurunkan tensi seperti biasa.
Teman-teman milenial, komika akan memberikan sentilan-sentilan.
Siapa tahu ini sentilannya bisa didengar oleh para pemimpin negeri ini.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
assalamualaikum and what's up kg
Waalaikumsalam, selamat malam Bapak-bapak.
Selamat malam, Bapak-bapak. Perkenalkan, namaku Muhammad Ronaldo.
Dan aku Gianluigi.
Kita langsung aja ke tema lah.
Bahwa isunya tidak perlu mundur. Betul, tidak perlu resign. Tidak perlu resign. Cukup cuti aja untuk menteri yang
Pengen nyalonin presiden. Iya, benar. Kita jadi curiga, ini tuh ide siapa pertama kali? Yes. Ini
Jangan-jangan ide ini muncul dari salah satu menteri yang pengen nyalonin presiden, tapi nggak.
Yakin menang. Iya benar. Betul, betul, betul. Ini sama kayak karyawan yang melamar kerja di tempat lain.
Padahal masih kerja di tempat yang lama. Iya, betul. Betul. Kalau ditanya bosnya gimana? Kalau misalnya
Ditanya sama bosnya, kamu kenapa udah ngelamar kerja di tempat lain tapi masih kerja di tempat
Saya, ya kalau keterima alhamdulillah, kalau enggak ya udah. Ya udah, Betul. Biasanya begitu. Tapi Pak.
Bang Dian ya, menurutku yang aku perhatikan di sini justru yang cerdas itu tuh adalah Pak Jokowi. Pak Jokowi yang
Cerdas. Kenapa, Dok? Karena gini, ketika para menteri-menteri itu udah happy gitu, wah kita nggak perlu
Lagi mundur, kita cukup cuti aja. Mereka udah happy, tapi mereka lupa satu hal, Bang. Apa tuh, Dok? Yang namanya cuti.
Belum tentu diterima. Nah iya, namanya cuti belum tentu diterima kan, belum tentu diterima. Betul kan? Itu yang mereka lupa. Benar. Takutnya mereka udah siapin kampanye,
Mereka udah happy-happy, pas hari H mereka kampanye, mereka ajukan cuti ditolak semua.
Malah ditugasin sama Pak Jokowi damain Ukraina dan Rusia. Jadi berat, jadi nggak bisa kampanye. Malah.
Lebih repot. Betul. Malah lebih repot. Tapi kalau kita misalnya lihat, Dok. Yes. Ini ada 4 calon.
Iya benar. Belakang-belakang kita. Ada Pak Prabowo, Pak Sandiaga Uno, Pak Airlangga, ada Pak Erick Thohir. Betul. Bagi kami
Sebenarnya milenial emang setuju bahwa harusnya para menteri itu mundur. Ya. Jangan cuti. Benar. Karena
Takutnya tumpang tindih pekerjaan. Oh, betul, betul. Namanya karyawan kan, secuti-cutinya karyawan pasti mikirin. Pasti akan kepikiran, ya.
Kerjaan. Yes, benar, benar, benar. Takutnya Pak Prabowo gitu. Amit-amit tahun 2024 ada perang di Indonesia.
Mendekati pemilu. Mendekati pemilu, dia masih bekerja, ditelepon sama karyawannya. Ya. Pak, ini kita
Ada perang, Pak, kita harus ngapain? Bentar dulu, kata Pak Prabowo. Emang Bapak lagi ngapain? Cetak baliho. Kan repot. Repot. Jadi.
Atau mungkin Pak Sandiaga. Kenapa Pak Betul. Sandiaga Uno, Menteri Pariwisata. Ketika orang-orang lagi
Pada sibuk berkampanye Wonderful Indonesia. Karena Pak Sandiaga lagi berkampanye namanya dirubah, Bang. Jadi
Apa? Wonderful Sandiaga. Betul, betul, betul. Kita kan takutnya begitu, kita nggak tahu. Pak Erlangga nih. Pak.
Erlangga ini kalau saya dibandingin yang berempat ya jalur empat, Pak Erlangga ini elektabilitasnya
Paling rendah emang. Sesuai statistik benar. Betul. Kita lihat ini mungkin kalau kita lihat di jalan-jalan.
Emang balihonya Pak Airlangga ini paling dikit? Paling sedikit. Mungkin ini Pak Airlangga ini lebih fokus kerja.
Atau beliau nggak yakin menang. Antara dua itu kan kita nggak tahu, Bang. Benar. Atau mungkin.
Karena Pak Airlangga ini adalah Menteri Ekonomi, jadi kampanyenya pakai sistem ekonomi. Cost rendah.
Rendahnya hasil semaksimal mungkin. Oh, jadi budget ya, Bang ya? Budget, dia mempertimbangkan budget. Yes. Jadi mungkin
Pak Airlangga ketika capres yang lain, menteri-menteri lain pakai balihonya baliho baru, Pak Airlangga pakai
Belakang itu ada baliho Pak Airlangga. Betul. Kita nggak tahu. Betul. Benar. Atau mungkin Pak Airlangga kalau pengen
Kampanye nggak bikin kampanye akbar individual, enggak. Dia nebeng ke festival-festival musik.
Yang ada sekarang. Anak muda lagi banyak banget. Anak muda. Bener. Tapi pesan saya cuma satu, Pak Airlangga.
Kalau pengen nebeng ke festival musik, jangan pilih salah satu festival musik.
Yang ini. Apa tuh, Bang? Berdendang bergoyang karena hari ketiganya bubar. Jangan, jangan, jangan. Iya benar.
Yang paling menarik Pak Erick Thohir.
Pak Erick Thohir ini mukanya ada di mana-mana.
Kita semua tahu lah.
Balihonya ada di mana-mana.
Di mana-mana. Mau terbang ada muka Pak Erick Thohir di bandara.
Mau narik uang, saldo kita nggak ada.
Ada Pak Erick Thohir di ATM. Mukanya ada.
Sampai-sampai di Pak Erick Thohir ada muka Pak Erick Thohir juga.
Kalau itu kan Kalau nggak ada kan malah kaget. emang ada muka Pak Erick Thohir. Betul.
Tapi mungkin terakhir dari kita aja.
Aldo dan Gian masyarakat biasa.
Untuk para menteri sebenarnya boleh-boleh aja.
Kalau mau jadi capres, tapi ingat satu hal. Apa?
Yang masyarakat nantikan adalah kerja nyata.
Bukan baliho yang tertata.
Terima kasih Komika.
Kita malam hari ini Aldo dan juga Gian dari Komisi.
Co itu tadi sentilan-sentilannya.
Semoga bisa diserap oleh.
Mas Ferry dan juga Bang Ali.
Disampaikan kepada para pemimpin di negeri ini.
Dialog kita pada malam hari ini juga.
Penampilan dari Aldo dan juga Gian.
Saya mengucapkan terima kasih kepada para narasumber.
Yang sudah hadir di studio.
Ada tenaga ahli utama KSP.
Kemudian Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Mbak Bivitri Susanti.
Pakar Hukum Tata Negara.
Direktur Lingkar Madani.
Kita ketemu lagi Senin minggu depan.
Jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Selamat malam dan sampai jumpa.